Kembali di News Report, Pemprov DKI Jakarta resmi mengeluarkan surat peringatan pertama terhadap pengembang Pulau C.
Yakni PT Kapuk Niaga Indah sejak tahun 2015.
Ya, SP1 ini dikeluarkan karena pulau ini tidak memiliki izin mendirikan bangunan atau IMB.
Nah, meski sudah mengantongi izin reklamasi, Pulau C ternyata belum memiliki izin mendirikan bangunan.
Padahal sejak tahun lalu PT Kapuk Naga maksud saya sudah mendirikan ruko di pulau ini.
Gubernur DKI Jakarta Basuki Tjahaja Purnama mengaku sudah melakukan pemanggilan terhadap PT Kapuk Naga Indah. Tapi saya suruh juga bawahnya kalau masih main pembiaran, kamu pecat aja, saya bilang sama Pak Ispan. Nah, dia bilang lebih baik kita lingkarin deh Pak. Memang kita ada kebijakan gini, kalau kamu bangun sesuatu tanpa izin tapi benar, kita cuma nyetop, minta kamu beresin. Jadi kalau kamu bangun sesuatu di tempat yang salah, pasti kita bongkar.